Eh Damin, lu kayak orang gila aja joget-jogedan.
Apa sih, Bang?
Enggak seperti sekarang ini lupa, kayak ngantuk kelihatannya.
Iya sih, Bang.
Gua nonton ronggeng yang geolnya si Yuyun, seminggu gua nggak bisa tidur.
Kalau kita dikontrol sama Pak Lurah gimana, Bang?
Memang abang mau dipecat?
Lah, kalau gue dipecat, gue nyalon jadi lurah.
Memang Hansip bisa jadi lurah, Bang?
Kamu mau jadi jagoan di sini ya?
Kamu tahu, Yuyun itu milikku.
Sejak kapan ada larangan menyawer penari ronggeng?
Menidurinya pun aku juga bisa.
Rupanya kau harus mati di tanganku.
Yeah!
Kita minum dulu ya.
Abang masih kepengen ngobrol sama kamu.
Saya menurut abang aja.
Cewek makin cantik aja.

Dayat, sini lo. Apa?
Lu mata lu jangan jelalatan. Hati-hati, lu tuh kan udah punya pacar, anaknya Pak Jawir. Lu tahu nggak siapa Pak Jawir?
Pak Jawir itu mantan jawara sini, tahu nggak? Kalau lo sampai macam-macam sama si Sinta, lo bisa dibikin perkedel, tahu nggak?
Ya, dasar lu cebol. Gue punya mata, gue cuma mengagumi.
Penari ronggeng itu kok lama-lama semakin cantik.
Iya sih, dia cantik, seksi, mulus lagi.
Dan juga gue jatuh cinta sama dia.
Ya, dasar lu boncel. Ngimpi lu.
Aduh, udah deh.
laku rampah berpanas

Pasti lagi banyak duit ya?
Teteh jangan salah.
Semua ini dibeliin Bang Jamhur.
Wah, Yun, Bang Jamur kok baik banget ya?
Pasti dia lagi banyak duitnya.
Saya nggak tahu, Teh, orang dia yang maksa-maksa beliin.
Tapi hati-hati loh Yun, laki-laki baik itu biasanya ada maunya.
Teteh sih takut Yuyun dibohongin.
Eh, jangan-jangan Bang Jamhur mau ngelamar Yuyun.
Tapi ingat, istrinya ada 4.
Teteh tenang aja, saya mah udah pengalaman.
Saya nggak pernah mau dinilai orang dari harta aja, Teh.
Iya, Teteh tahu.
Teteh cuma mau ngingetin, jangan sampai Yuyun dibohongin laki-laki.
Memang Yuyun menghibur banyak orang.
Tapi kalau dalam perkawinan, Yuyun harus punya prinsip.
Beres, Teh, saya akan pegang prinsip itu.
Blay dapat rezeki, Mak.
400 ribu.
Buat persediaan mak belanja.
Banyak sekali, Dayat.
Dapat dari mana uang sebanyak ini?
Komisi jual beli motor, Mak.
Ini juga udah dicurangin sama si Cebol.
Jangan ngomong begitu.
Dia itu kan teman baik kamu.
Ye, cebol atau tidak, itu sudah karunia Allah.
Tidak boleh dibeda-bedakan.
Habisnya kesel sama dia, Mak.
Kalau bagi-bagi rezeki suka nggak adil, main curang.
Sudahlah, dapat berapapun kamu harus mensyukuri.
Allah sudah memberikannya segini, ya sudah.
Kamu harus menerima.
Laporanmu sudah aku periksa.
Proyek kita selesai tepat waktu.
Karena itu, Pak.
Para pegawai sudah saya bubarkan.
Dan gaji-gaji mereka sudah saya bayar semua, Pak.
Ya, itu bagus.
Tapi sekarang aku sedang gak mau mikir pekerjaan.
Aku sedang ada masalah di rumah dengan istriku.
Dan aku ke sini untuk mencari hiburan.
Cocok sekali, Pak.
Pas sekali, Pak.
Besok malam, Pak, si Yuyun akan manggung, Pak.
Penari ronggeng yang aduhai itu?
Betul, Pak, betul, Pak.
Betul, Pak, itu, Pak.
Yang tidak ada duanya itu, Pak.
Kalau aku berhasil mendapatkan dia.
Aku akan membelikan rumah untuknya.
Semakin cantik dan seksi aja perempuan itu.
Aku semakin bernafsu untuk mendapatkannya.
Bos. Baik.
Karena itu kalau masuk wilayah orang,
Jangan terlalu sombong.
Aku berada di sini.
Sudah izin sama yang punya wilayah.
Tapi sama aku belum, kan?
Apa urusannya dengan Anda?
Anda ini siapa?
Atau tukang begal.
Karena Yuyun itu milikku. Oh.
Jadi Yuyun masalahnya.
Yuyun itu penari ronggeng.
Aku bebas menyawernya.
aku akan mencari
Kalau Anda nggak mau dia jadi penari ronggeng,
Kau harus mati di tanganku.
Wah.
Membokong orang.
Dari belakang. Itu belum.
Berapa, Bung?
Nyata.
kita akan miliki untuk
ksi terima kasih untuk

Ah!

Panitia menilai proyek kita tidak sesuai dengan kualitas.
Mereka minta uang proyek lanjutan yang sudah kita terima untuk dikembalikan, Pak.
Karena akan dievaluasi, Pak.
Kalau tidak, Pak, mereka mengancam akan melaporkan kepada polisi, Pak.
Aku nggak mau nama baikku rusak.
Bulan depan aku akan mendapat proyek yang lebih besar.
Ya, uangnya sudah kupakai untuk membeli rumah buat si Yuyun.
Jual saja aset perusahaan.
Kalau masih kurang, pinjam.
Walau kepada rentenir sekalipun.
Sekarang kau urus semuanya sampai beres.
aku masih siap
Aku masih sibuk dengan si Yuyu.
Yun, Pak Jayadi kok belum jemput?
Biasanya jam segini sudah datang.
Saya udah putus dengan dia, Teh.
Sebegitu mudahnya kamu tinggalkan Pak Jayadi setelah Pak Jayadi membelikan rumah baru untuk kamu.
Dia terlibat kasus, Teh.
Saya nggak mau ikut terbawa-bawa.
Yun, sebegitu rendahnya moral kamu. Semua laki-laki kamu porot hartanya.
Setelah itu dengan mudah kamu campakkan mereka.
Tete jangan bicara soal moral dengan saya.
Memangnya Teteh itu siapa?
Teteh itu pelacur.
Selalu menjajakan diri pada setiap lelaki yang datang.
Yun, Teteh sudah bertobat dan kembali ke jalan yang benar.
Teteh bertobat karena sudah gak laku.
Kenapa Teteh berlaku kasar?
Teteh kan gak pernah memukulku.
Jangan mengungkit-ungkit orang yang sudah bertobat.
Tidak mudah untuk kembali ke jalan yang benar.
tidak mudah untuk kembali ke jalan yang benar
Teteh.
Tidak mau mengingat masa lalu, Yun.
Terlalu menyakitkan.

Sudah merendahkan saya.
Padahal saya kan selalu membantu Teteh.
Yun, maafkan Teteh, Yun.
Hah?
Tidak akan lupa semua kebaikan kamu.
Kalau tidak ada kamu, mungkin Teteh tidak akan bisa hidup, Yun.
Bukan itu maksud saya, Teh.
Teteh selalu membantu saya.
Tapi kalau Teteh sudah bicara soal moral,
Saya merasa rendah diri, Teh.
Sekali lagi, Yun.
Teteh minta maaf, Yun.
Saya ini hanya penari ronggeng, Teh.
Pekerjaan saya menghibur rakyat.
Tapi Teteh harus tahu.
Saya nggak pernah merebut suami orang.
Mereka yang selalu memaksa-maksa saya.
Uang dan harta mereka berikan karena mau dekat dengan saya.
Kalau mereka bosan.
Pasti saya dicampakkan.
maafkan teteh ya

Ngapain kak?

Kang Dayat.
Masya Allah, Kang Dayat, kenapa bisa begitu?
Yun, saya pulang duluan ya.
Aku antar pulang yuk.
Terima kasih, Pak.
Sayang, mampir dulu yuk.
Nanti saya buatkan kamu kopi yang enak.
Soalnya emak saya nunggu di rumah.
Dan lagi pula tadi Mak mesen makanan sama saya.
Besok jangan lupa ya.
tete mau kemana
tete mau ke rumah
tete mau ke rumah
tete mau ke rumah
tete mau ke rumah
Mana?
tete mau ke rumah
Setelah Teteh pikir-pikir.
Teteh tidak bisa mendampingi kamu lagi, Yun.
Teteh sudah bertobat dan meninggalkan dunia hitam.
Kalau Teteh terus-terusan di sini.
Setiap hari Teteh melihat perbuatan kamu.
Yang setiap hari gontang ganti pacar.
Semua itu terserah keputusan Teteh.
Rumah saya selalu terbuka untuk ditinggalkan.
jadi kita sudah kembali ke rumah

Teteh sudah membantu saya.
Dan saya sudah memberi Teteh uang.
Terima kasih atas pemberian uangnya, Yun.
Teteh akan rujuk dengan Kang Wandi.
Dan akan melupakan masa lalu.
Teteh permisi ya.
Jaga diri kamu baik-baik.
Udah, Pak, udah siap.
Yuk kita pergi sekarang. Ayo.
Saya masuk tanpa permisi.
Tadinya saya akan membangunkan Bapak.
Tapi ternyata Bapak sudah bangun.
Pak. Pak Jayadi. Pak.
Pak, Pak Jayadi.
Bukan, Pak. Saya Komar, Pak.
Kamu ke mana saja, Yuyun?
Aku sudah lama menunggu, Yuyu.
Bukan, Pak. Saya Komar, Pak.
Celaka.
Jangan pergi, sayang.
Aku kangen sama kamu.
Saya Komar, Pak.
Nyebut, Pak, istighfar, Pak.
Saya Komar, Pak.
Pak, saya Komar.
Jangan tinggalkan aku, Yuyun.
Yuyun! Yuyun! Yuyun! Yuyun!
Yuyun. Yuyun. Yuyun.
Saya bukan Yuyun, Bang. Saya bukan Yuyun.
Tiba-tiba ya, Neng ya. Gila apaan tuh, Neng ya?
Loh, kok berhenti di sini, sayang?
Yuyun, ini rumah saya.
Gimana kalau kamu mampir dulu?
Gak usah, udah malem, gak sopan.
Nanti saya malah diusir sama makmu.
Lebih baik kamu saja yang nginep di rumah saya.
Boleh juga, Yun. Yuk. Ah, mudah-mudahan aja.
Masalah apa-apa. Iya, mudah-mudahan aman, Pak. Mau kan? Iya, Pak. Kita pisah.
Di pos. Iya, terima kasih. Ya.
Selendang siapa itu?
Mungkin tadi dijemur di pagar, kena angin dia tidak tahu.
Dasar perempuan tua.
Eh, Mang Agan.
Aya naon, Mang, malam-malam begini? Ada masalah gitu?
Tadi saya lihat lampu masih menyala.
Jadi saya ke sini.
Saya menemukan selendang ini, Mak, di depan situ.
Pasti ini punya emak ya?
Tadi saya lupa mengangkat di jemuran.
Pasti ini kena angin tadi.
Tunggu ya, Mama, sebentar ya.
Ini, Mang, sedikit.
Nggak usah, Mak.
Gitu aja masih pakai duit.
Nggak boleh.
Pamali, tidak boleh nolak rezeki.
Terima kasih, Mak.
Neng Ijah.
Kalau begitu saya permisi ya, Mak.
Ini pasti bukan sembarang selendang.
Alim. La haula.
Wala quwwata illa billahil.
Memang benar, Mahesa.
Selendang ini bertuah.
Sebaiknya disimpan saja di tempat yang baik-baik.
Siapa tahu nanti ada pemiliknya yang sedang mencari-carinya.
Baik, Pak Ustadz.
Agar selendang ini jangan dulu dipakai.
Disimpan saja di tempat yang baik.
Karena kita belum tahu.
Apakah baik atau merugikan?
Saya tidak akan memakai sesuatu yang bukan milik saya.
Memang sebaiknya orang Islam itu begitu.
Jangan menggunakan barang yang bukan haknya.
Baiklah, Pak Ustadz.
Saya berterima kasih sama Pak Ustadz.
Di rumah masih banyak pekerjaan.
Di mana saya taruh selendang?
Anak itu.
Nanti malam saya harus manggung di depan calon bupati.
Mana saya harus mencari?
Selendang itu adalah
Makasih ya.
kepada siapa saya harus mengadu
Sampai mati.
Ada siapa?
Mulai saat ini mungkin kita akan berpisah.
Jagalah selendang ini baik-baik. Jangan sampai
Laki-laki yang kau inginkan.
Terima kasih, Mbah.
Selendang itu hadiah untukmu.
Karena kau murid.
Yang baik dan rajin.
Tapi jika lepas dari tubuhmu,
Selendang itu benda biasa.
Yang dijual di pasar-pasar.
Jika selendang itu menyentuh tubuhmu.
Dia akan menjadi benda yang mengerikan.
Bahkan minta tumbal.
Dan bisa membunuh siapa saja.
Tanpa selendang itu.
Buat menari lagi.
Pertunjukan nanti malam.
Panitia bisa marah dan memusuhi saya.
Kenapa wajah saya jadi keriput begini?
Saya harus segera menemui Teteh Rina.
Hanya dia satu-satunya orang.
Yang mengerti keadaan saya.
wajah yang hebat
Aku lagi sedih, Bang.
Memikirkan.
Si Uyun tadi malam pertunjukan.
Kan? Itu selalu sendiri. Makanya jangan.
Boncel, lu cari aja gadis desa yang lugu.
Kalau si Yuyun kan udah pacaran sama si Dayat.
Mungkin itu penyebabnya, Bang.
Yang bikin si Yun kurang bergairah goyangannya.
Ya, ke sana sini. Senyumnya hambar. Akibat pacaran sama si Dayat.
Mendingan sama gue pacarannya.
Sama lu, sama gua aja kagak demen.
Sudahlah, tidak usah difikirkan.
Hari ini kita bisa baik, besok lusa mungkin bisa bermusuhan.
Itu wajar dalam hidup.
Saya minta maaf sama Teteh karena sudah berbuat kasar.
Iya, Teteh sudah memaafkanmu.
Tapi sekarang kenapa kamu berubah?
Kamu kelihatannya pucat, lesu.
Saya juga nggak tahu, Teh.
Itulah sebabnya saya datang kemari.
Ingin minta pertimbangan Teteh.
Saya udah gak punya semangat buat menari lagi, Teh.
Apa susuk peletmu sudah tidak bertuah lagi?
Teteh tahu semua.
Ini rahasia kita berdua.
Tidak ada orang yang tahu.
Teteh juga dulu pakai susuk pelet.
Tapi untung bisa lepas dari tubuh Teteh.
Selendang, selendang saya.
Maksudmu selendang kuning yang selalu kamu pakai?
Iya, selendang itu yang membuat tarian saya disukai banyak orang, Teh.
Tapi sekarang hilang, Teh.
Kang Wandi pernah bilang bahwa kamu sekarang berubah.
Goyanganmu sudah jelek.
Senyummu dan lirikan matamu jadi hambar.
Terus gimana teh?
Nanti malam saya harus menari lagi.
Kamu tidak usah menangis.
Tidak ada gunanya.
Nanti malam Teteh sama Kang Wandi akan menemani kamu.

aku akan belajar dari
Turun.
lalu kembali mbak mbak bukanogyak
Ternyata benar kata Pak Ustadz.
Perempuan itu ada dalam pengaruh selendangnya.
Cabut, cabut, cabut, cabut, cabut.
Ada kejadian, Pak.
Penari ronggeng itu.
Kaku di tengah arena, Pak.
Menakutkan, Pak Ustadz.
Itu pasti karena selendang bertuah itu.
Selendangnya saya bawa nih, Pak.
Dia dalam bahaya.
Ayo, baik Pak Ustadz. Kang Dayat.
Udah, jangan mikirin dia.
Dia udah dilamar sama si Jaka.
Ya, bengong lagi.